Di tengah pandemi COVID-19, sejumlah kota di Indonesia melakukan pembatasan sosial berskala besar.
Akibatnya, sanggar olahraga atau gym ditutup sementara waktu.
Namun, imbauan physical distancing dan berada di rumah saja bukan penghalang untuk menjaga kebugaran tubuh.
Kamu juga masih bisa membentuk otot tanpa bantuan alat-alat fitness.
Body weight exercise atau berolahraga tanpa menggunakan alat mengandalkan berat tubuh untuk membangun massa otot.
Namun, seberapa efektif body weight exercise dibandingkan dengan berolahraga di gym?
Kami mengundang Riko Cahyadi, seorang pelatih kebugaran, untuk menjelaskan.
Nama saya Riko Cahyadi. Saya lulus dari University of British Columbia di
Kanada dengan kinesiologi, dengan major kinesiologi.
Jadi kinesiology itu study of human movement, jadi lebih ke arah exercise science lah intinya gitu.
Seberapa efektif sebenarnya body weight exercise atau olahraga tanpa menggunakan alat untuk membentuk otot?
Kalau kamu apa orang yang masih baru gitu ya, jadi benar-benar pemula ibaratnya belum pernah latihan apa-apa.
Bisa sangat efektif gitu.
Karena kan emang body kamu kan masih baru gitu ya.
Jadi any type of exercise yang kamu lakukan itu pasti ngebantu untuk bentuk otot.
Tapi kalau kamu udah lumayan advance gitu, udah latihan mungkin 10 tahun, 5 tahun ke atas gitu ya.
Mungkin untuk bentuk otot gitu ya, untuk tambah gede gitu ibaratnya ya. Agak susah ya menurut saya.
Karena Bergamo sudah terbiasa dengan beban yang berat gitu kan ya. Sekarang tiba-tiba hilang.

Walau tidak bisa membentuk otot secara signifikan,
Body weight exercise tetap berguna untuk menjaga kesehatan tubuh serta menguatkan otot.
Rico memberi contoh beberapa gerakan dasar body exercise untuk para pemula.
Yang pertama adalah squat.
Pastikan punggung bagian bawah lurus dan turunkan badan hingga lutut sejajar dengan kedua kaki.
Turun 3 detik, dan tahan di bawah selama 5 detik.
Kemudian side plank.
Tahan selama 5 nafas.
Detik tarik nafas dengan hidung, lalu 5 detik buang nafas dengan mulut.
Gerakan push up juga bisa dilakukan menggunakan meja atau kursi.
Pastikan tubuh dalam posisi lurus untuk mengaktifkan otot perut.
Turun selama 2 detik dan tahan di bawah.

Gerakan lain seperti reverse lunges dan low bear juga bisa digunakan tanpa alat.
Body weight exercise baik dilakukan 3 hingga 4 kali seminggu.
Dan dilakukan 3 kali berturut-turut dengan jeda 30 detik di antara gerakan.
Karmel Mursalim, Robin Kitt,